Aku dulu yang ngadepin dia. Kalau seandainya aku udah nggak bisa nih, baru aku bakal lapor ke kakak. Aku janji. Ah, ya udah kalau gitu aku ke kampus dulu ya, Kak. Halo. Hot, ih, lu lihat deh. Gila ya ampun, muka lo kok aneh kayak gitu sih, Sil? Lo mau cosplay ya? Aduh, gue belum selesai make up nih gara-gara nyokap gue nih.
Gue kaget makanya kecoret kayak gini nih.
Pantesan dari tadi we're looking for you loh di kampus.
Lihat nih, udah jam berapa?
Nanti kalau dosennya masuk duluan gimana?
Ya gue emang gak mau ke kampus.
Gue lagi gak fit nih, diare.
Aduh, lo sakit yang kerenan dikit dong sih.
Masa diare sih, malu tau.
Olin, yang namanya sakit gak ada yang keren.
Gak usah aneh-aneh deh lo.
Lagian nih ya, gue tau banget.
Pasti lo lagi stres ya, terus lo jajan sembarangan tuh di luar.
Tuh, Olin, ingetin temennya tuh.
Aduh, udah deh gak usah dibahas.
Lagian kalian kenapa sih video call gue?
Enggak, gue tuh baru aja ngeliat notification.
Kalau misalkan Boy itu bakalan ultah 3 hari lagi.

Padahal ya, gue tuh udah plan buat acara party-nya dia.
Cuma gara-gara gue liat Boy sama Reva tuh.
Plan lo gimana ke depannya, Sil?
Ada deh, gue udah bikin.
Tapi kayaknya gue harus ganti konsep deh.
Soalnya sekarang kan status gue udah dijodohin.
Tahu yang udah dijodohin.
Tapi jangan lupa lo invite kita berdua nanti.
Lo lupa lagi sama kita berdua.
Malah bikin private party sendiri ya kan?
Iya, pokoknya Sila nggak boleh lupain Tete sama Olin ya, Lin ya.
Tenang aja, gue gak akan lupa sama besties gue.
Pokoknya kita di sini doain semoga Sila cepet sembuh.
Jangan sakit-sakit diare lagi, malu tahu.
Ya, Tuan Putri kesayangan Mama. Kenapa, Nak?
Ini tadi Mama udah ambil tuh pesanannya dari Boy yang diantar sama ojol.
Mama, aku maunya kan Boy, bukan pesenannya.
Jadi sebentar lagi calon menantu mama.
Mau ulang tahun.
What? Jadi Boy calon menantu mama yang kaya raya itu mau ulang tahun?
Iya, dan aku udah punya plan untuk acara partinya di.
Jadi aku mau bikin. Bentar.
Bentar, bentar, bentar, bentar. Kenapa harus kamu yang bikin pesta meriahnya sih, sayang?
Kenapa kamu tidak memanfaatkan calon mertua kamu yang crazy rich level sultan itu untuk bikin pesta yang sangat meriah?
Kamu udah nyumbang ide aja.
Ide yang bagus banget. Kenapa nggak kayak gitu aja ya?
Ya kan? Terus mama punya ide yang lain lagi.
Kamu itu dengan simple bisa mengundang temennya Boy, temen kamu, terus pesta yang meriah kamu bikin untuk Boy.
Habis itu kamu jangan lupa, kamu harus undang perempuan yang kamu sebel yang namanya Reva itu.
Mama kan tahu aku sebel sama Reva. Kenapa aku harus undang dia?
Justru ini kesempatan buat kamu menghancurkan dan juga mempermalukan Reva, sayang.
Kamu tahu nggak ide mama seperti apa?
Ketika semua teman-teman kamu udah kumpul, temennya Boy udah kumpul, kita semua udah kumpul.
Kamu dengan enak untuk bisa membuat Reva yang menyebalkan itu nangis, tau gak sih?
Tambahan lagi, Mama akan mengumumkan secara official.
Pertunangan anak Mama Sila tersayang dengan boy crazy rich level sultan.
Enak aja cuma dipeluk doang. Cium dong.
Ih, gak mau ada kumis lele.
Tuh kan, Kak.
Mobil aku deket kan.
Tadi harusnya kita jalan kaki aja, nggak usah naik mobil.
Ya deket sih deket.
Yuda, kamu yakin nih nggak mau ke rumah sakit?
Ya sakit sih, tapi dikit doang kok, Kak.
Gak apa-apa, aku baik-baik aja.
Kakak gak usah khawatir ya.
Kamu itu tadi sebenarnya sama siapa sih?
Kok bisa ketangkep?
Cowok nyebelin itu?
Dan dia tuh ngapain sampai kalian dikira pacaran?
Aduh Kak, sebenarnya kita tuh gak ngapa-ngapain.
Itu semua cuma salah paham doang.
Aku aja ketemu dia gak sengaja tadi.
Berarti bener, orang ini tuh cowok nyebelin itu.
Kakak mau cari dia, kakak mau kasih pelajaran dia.
Aduh kak, kakak tenang dulu ya.
Justru tuh sebenarnya.
Dia tadi pengen nolongin aku, gak ada niat apa-apa.
Itu mah modus biar bisa deketin kamu.
Kakak yakin besok pasti dia gangguin kamu lagi.
Kak, aku kan udah pernah bilang sama kakak.
Sekarang biarin aku dulu yang ngadepin dia.
Kalau seandainya aku udah gak bisa nih.
Baru aku bakal lapor ke kakak. Aku janji.
Yaudah kalau gitu aku ke kampus dulu ya kak, aku takut telat.
Yaudah, kakak antar.
Gak usah, gak apa-apa.
Baik-baik aja kok, Kak.
Kaki aku juga udah jauh lebih mendingan.
Tuan Putri nolak terus.
Yaudah, kamu berangkat.
Sampai kampus kabarin kakak. Harus.
Iya, siap, Kak.
Udah.
yaudah bisa kok
tage saja deh
Aman, aman. Hati-hati.
Siapa sih cowok yang udah gangguin Reva?
Reva juga.
Rahasiaan sama gue.
Kalau nggak lagi ngurusin si Mondi.
Gue pasti diem diem buntutin dia.
Biar gue lihat sendiri siapa yang udah berani gangguin adik gue.
Kalau hubungan kita selama ini nggak dekat.
Papa terlalu sibuk dengan bisnis papa.
Dengan kolega-kolega papa.
Sampai papa gak punya waktu dengan kamu.
Tapi yang Papa lakukan semua itu demi kebaikan kamu.
Demi kebahagiaan kamu, Boy.
Jangan biarkan sikap kamu seperti ini.
Membuat Bapak berasa bersalah sekarang.
Terus papa maunya apa?
Papa berharap aku anggap papa.
Sebagai sosok ayah yang berhasil.
Papa harus tahu, Pa.
Seorang ayah yang baik tahu persis apa yang dibutuhin sama anaknya.
Waktu dan perhatian.
Papa kurang baik apa?
Kurang waktu apa Papa berikan sama kamu?
Papa kerja keras.
Ini semua demi kamu, Boy.
Untuk bisa membiayai kamu.
Biaya sekolah kamu, kuliah kamu itu semua kan untuk kepentingan kamu.
Papa denger kan aku bilang apa?
Aku minta waktu dan perhatian, bukan materi, Pa.
Harta kekayaan mungkin bisa memenuhi kebutuhan.
Tapi nggak bisa beli kebahagiaan.
Papa selama ini memberi perhatian sama kamu.
Apa kebutuhan kamu?
Selalu akan diberitahu oleh Bi Salma.
Papa penuhi.

lihat apa yang kamu lakukan
apa yang kamu lakukan
apa yang kamu lakukan

Pikir kasih sayang seorang Bisalma aja cukup buat aku?

Sejak mama meninggal.
Papa semakin jauh sama aku.
Papa selama ini kurang perhatian sama kamu.
Semenjak almarhumah mama kamu nggak ada, Papa terlalu sibuk berbisnis. Sampai nggak ada waktu.
Sedikit pun untuk bisa dekat dengan kamu.
Banyak salah sama kamu.
Gue udah share lokasinya ke lo.
Kalau lo gak datang, berarti lo pengecut.
Sebenarnya tujuan Deyan tuh apa sih ngelakuin ini semua?
Bisa-bisanya dia ngehasut anak-anak geng serigala.
Gue akan kasih lo pelajaran.
Lihat aja nanti.
Ngajak gue ketemu di sini.